Jadi sekarang aku nunggu papa pulang ya.
Ya udah, tunggu papa pulang ya.
Asik, makasih ya, Pa.
Ada ada aja sih.
Maaf, saya mau ngobrol sebentar sama Ricky.
Kamu harus jaga kesehatan.
mbak janji banget
Sering.
Jagain kamu ya.
Jadi orang yang baik ya.
Bu Elsa harus kembali ke sel.
Mama.
Doain aku ya.
Bu Elsa.
Pelanggaran.
Pembunuhan, Ibu juga melanggar.
Sangat sulit untuk mencari celah.
Adalah berharap belas kasihan.
Dari orang-orang di sekitar ibu.
Tunjukkan sikap penyesalan pada orang-orang di sekitar Ibu.
Tidak memberikan kesaksian yang lebih.
Memberatkan di persidangan ibu berikutnya.
Cuman ini satu-satunya cara.
Agar bisa meringankan.
Hukuman Bu Elsa.
Tadi gue udah minta maaf ke Mbak Andin.
Al dan Tante Rosa.
Apa itu bisa membantu gue?
Ya. Mbak.
Kira-kira masih ada yang bisa kami bantu?
Udah gak ada deh, Pak.
Apa itu, Rena?
Aku mau diboncengin pakai motor baru.
Kenapa bisa minta tahu-tahu pengen naik motor?
Jangan deh, nanti jatuh.
Ntar ncus yang diomelin sama papa.
Tapi aku pengen. Soalnya motornya keren. Waduh. Please.
Cus.
Aduh, gimana ya?
Kalau gitu Ncus tanya sama Pak.
Tapi aku mau ke toilet dulu ya.
Aku mau ke toilet dulu sebelum pulang.
Saya tunggu di depan nanti ya.
Kalau saya ganggu.
Rena tiba-tiba pengen naik motornya bapak bodyguard.
Boleh kagak ya, Pak?
Dulu Andin yang ngidam pengen naik motor.
Coba kasih teleponnya ke Rena.
Biar saya bicara sebentar.
Bentar, Pak Bos.
Aku boleh kan naik motor?
Jangan naik motor ya.
Berbahaya nanti jatuh.
Iya, tapi aku pengen.
Ya udah boleh.
Jadi sekarang aku nunggu papa pulang ya.
Ya udah, tunggu papa pulang ya.
Asik.
Ada ada aja sih.
Maaf, saya mau ngobrol sebentar sama Ricky.
Kasih ke gue.
Kamu udah bawa bantal. Enggak.
tidak ada masalah
tidak ada masalah
aku masih di rumah
Pegang yang kenceng ya.
Pegangan. Pegangan kenceng ya. Ya.
Iya, aku apa kabar, Mah?
Makasih ya.
Papa akan selalu berusaha untuk membuat kamu happy, nak.
penjara itu apa

oke predicam aura ini dilihat kesukaan awak
Dari Ancus.
masih ada ratu
ah cial bayi itu